Kita pantau, saudara, sejumlah titik di arus balik Lebaran 2022.
Dalam Mudik Gesit Kompas TV.
Saudara, imbas dari pemberlakuan one way di Tol Cipali arah Jakarta,
Kepadatan panjang justru terjadi di pintu keluar gerbang tol Cikopo.
Antrean panjang kendaraan yang akan menuju arteri Pantura.
Terjebak kepadatan mulai dari Simpang Jomin.
Kepadatan semakin diperparah dengan banyaknya aktivitas warga.
Yang akan ke Pasar Induk Cikopo.
Diprediksi kepadatan akan terus terjadi di pintu keluar gerbang tol Cikopo.
Di hari Minggu terakhir libur, masih banyak saudara warga yang baru
Menghabiskan sisa libur Lebaran ke Pelabuhan Ratu dan area Sukabumi.
Akibatnya, gerbang tol Parung Kuda mengalami kemacetan.
Meski masih ramai kendaraan yang menuju Sukabumi.
Dari arah Jakarta, polisi tetap memprioritaskan arus balik.
Dari Sukabumi ke Jakarta dengan pemberlakuan sistem satu arah.